Jajaran Satreskrim Polres Bogor Jumat siang menangkap terduga pelaku mutilasi mayat dalam koper yang dibuang di kawasan Tenjo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat 2 hari lalu.
Pria berinisial R tersebut ditangkap saat kabur ke wilayah Yogyakarta.
Hasil olah TKP menunjukkan mayat bertato dalam koper itu baru 12 jam dibunuh sebelum dibuang.
Selain kondisi tubuhnya tidak utuh, sejumlah luka bacok tampak di bagian dada, perut, dan pinggang.
Hingga kini polisi masih menelusuri sisa potongan tubuh korban yang dibuang terpisah.
Sebelumnya warga desa Singabangsa, Kecamatan Tenjo digegerkan oleh temuan koper misterius berisi mayat manusia dengan kondisi tanpa kepala dan kaki pada Rabu pagi.
Satreskrim Polres Bogor telah berhasil menangkap, mengamankan pelaku yang melakukan mutilasi di daerah Yogyakarta, Jawa Tengah.
Dalam hal ini diketahui pelaku.
Dan sedang perjalanan dari Jawa Tengah Yogyakarta menuju Bogor.